Keinformasi nilai tukar rupiah, posisi nilai tukar rupiah saat ini sudah naik tinggi.
Dibandingkan pada saat pemerintahan Kabinet Kerja dimulai.
Ini mendekati 14.900-an.
apakah peleman rupiah mendekati saat krisis moneter seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Rentang pelemahan rupiah sejak pemerintahan Joko Widodo hingga pada 4 September.
Rentang pelemahan rupiah saat ini berbeda dengan yang terjadi pada saat krisis moneter 19.
Ekonom mengatakan pemerintah perlu menguatkan devisa hasil ekspor.
Untuk menstabilkan mata uang Garuda.
Menteri Koordinator Perekonomian Darmin Nasution menyatakan hal serupa.
pelemahan rupiah berbeda dengan yang terjadi pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Masyarakat pun diminta tidak resah.
Darmin menegaskan masyarakat tidak perlu khawatir akan melemahnya nilai tukar rupiah.
Terhadap dolar Amerika yang saat ini hampir mencapai angka.

Menyatakan menguatnya nilai tukar dolar Amerika.
Saat ini tidak bisa dibandingkan dengan yang terjadi pada 1998 atau bahkan pada 2000.
Darmin menambahkan melemahnya nilai tukar rupiah saat ini tidak mengganggu stabilitas fondasi utama perekonomian negara.
Satu hal yang malah dianggap cukup mengganggu jalannya perekonomian adalah.
Jangan bandingkan 14.000 sekarang dengan 14.000 20 tahun lalu.
Tahun lalu itu berangkatnya dari 2.800 naik ke 14.
Sekarang dari 13.000 naik ke 14.000.
Saya. Jadi jangan kemudian dianggap apa kebijakan masih efektif.
Itu kan bencana banget tuh pandangannya ya.
Masih kita fundamental ekonominya masih oke, kuat.
Satu-satunya kelemahan kita hanya transaksi berjalannya defisit.
Sementara itu nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika bergerak turun pada perdagangan Selasa ini.
Berdasarkan kurs tengah Bank Indonesia melemah 73 poin menjadi Rp14.840.
Kita lihat kurs rupiah di perdagangan antar bank.
Terlebih dahulu kita ke Bank.
BUMN BRI sudah di level 15.
Sementara BNI, Mandiri dan BTN masing-masing di level 14.900-an per dolar Amerika pada perdagangan hari ini.
Sementara untuk di bank swasta.
Bank Mega menjual 1 dolar Amerika hari ini di level
sementara danamon siaminiaga dan ocbc nisp masing masing di level empat belas

NISP masing-masing di level 14.900-an.
Terkait kondisi nilai tukar rupiah, Presiden Joko Widodo mengimbau para menteri menjalankan langkah konkret tambahan devisa melalui pemasukan ekspor.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Darmin Nasution menjelaskan.
Pemerintah akan menambah pemasukan ekspor dengan berbagai sektor yang lebih rinci.
Di antaranya sektor tambang dan pariwisata.
Kita tadi itu fokus pada mau ngekspor apa saja yang harus dipersiapkan dalam.
Dan harus diumumkan, bukan sekarang diumumkannya sebetulnya. Ya.
Ada yang menyangkut SDA, sumber daya alam, ya, termasuk batubara.
Ada juga yang menyangkut industri, ada juga yang menyangkut pariwisata.
Ya, apalagi tadi sektornya terutama adalah itu.
Kita juga membicarakan.
Secara detail mengenai B20 sudah bagaimana.
Dan B20 itu sudah sangat siap.